Siapa sangka, pohon Natal mini berwarna merah putih nan indah ini terbuat dari roti croissant.
Pohon Natal dari roti ini terdiri atas 30 roti croissant mini yang dibalut dengan topping lelehan coklat berwarna merah dan putih.
Untuk menambah nuansa kemeriahan, tambahkan lagi taburan sprinkle di atasnya.
Satu pohon Natal mini croissant dijual dengan harga 650.
Rupiah. Saya melihat croissant untuk di Indonesia ini kan kurang ya, jadi untuk dibuat sesuatu yang beda itu kurang.
Jadi kita coba membuat sesuatu yang baru, kita melihat dari pohon ya. Jadi pohon itu istilahnya kayak Natal identik dengan cemara.
Selain pohon Natal dari roti croissant, beragam kue Natal untuk bingkisan juga laris manis diburu pembeli.
Di antaranya pohon Natal dari kue sus serta Korean cake mini dengan dekorasi lucu.
Gambar Santa Claus, pohon Natal, serta kotak kado.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.